Ayo masuk, masuk.
Tutup matamu. Jangan dibuka sampai aku selesai dan menyuruh kamu buka mata.
Iya, Bi, iya. Karena Bibi tahu apa yang menjadi keinginanmu.
Pembantu aja gaya selangit.
Ibu sebaiknya ngomong sama bapak tentang Lasmini itu. Kayaknya dia itu nggak benar,
Bu, pasti punya maksud jahat. Maksud Bibi apa? Dia itu kurang ajar banget.
Bu, masa tadi pagi dia seenaknya nyuruh saya ngebersihin kamarnya? Dia itu lancang.
Banget, Bu. Sebaiknya sebelum terlambat, Ibu bilang sama Bapak, suruh ngusir dia dari sini, Bu.
Sebaiknya, Bu, sebelum terlambat, Ibu nyuruh Bapak ngusir dia dari sini.
Dasar pembantu kurang ajar.
Lihat besok kamu ya, kamu yang bakal diusir sama bapak dari sini.
Saya mau bicara. Bicara aja.
Mas, sebaiknya Lasmini jangan tinggal di sini.
Mas, Lasmini itu sekarang sudah berani-berani.
Ya, dia diperintah apa? Kalau cuma disuruh kerja.

Saya mau pergi, Pak. Saya.
Tidak suka kalau saya ada di sini, Pak.
Bukan rumah si Iem.
Tadi saya sempat dengar sendiri.
Omongannya ibu dengan Biung.
Dia mau nyuruh ibu.
Supaya Bapak mengusir saya dari sini.
Jadi sebelum saya diusir,
Lebih baik saya pergi, Pak.
Kamu jangan kurang ajar ya.
Kamu itu cuma pembantu.
Jangan sok berkuasa ya.
Kalau kamu mau pergi,
Kamu pergi aja dari sini.
Usir pembantu ini dari sini.
Saya nggak suka dia.
Kamu jangan pergi ya.
Kamu di sini aja.
Terima kasih, Pak.
Kenapa Mas jadi begini?
Pokoknya saya nggak mau tahu, Bu.
Urus pembantu kamu.
yang aku kasihi
yang bodoh ini
Dan usir dia.
Saya nggak mau lihat dia di sini lagi.
Aku.
bapak sudah pergi kerja
bapak sudah pergi kerja
bapak sudah pergi kerja
Kok di
Rumah sepi, Bu.
Bapak sudah pergi kerja.
Barusan aja, Mat.
Minta satu ya.
Kalau Biiem ke mana, Bu?
Iyem udah gak kerja di sini lagi, Mas.
Gak kerja di sini lagi.
Beberapa hari belakangan ini.
Di rumah ini banyak banget perubahan, Mar.
Loh, kamu ngapain?
Di sini? Hah? Mau juga?
Saya yang nanya.
Ngapain si itu di sini?
Kok masih
Berani-beraninya jualan.
Kamu di sini, ha? Lihat dong aja dong.
Tuh muka udah.
Banyak gorengan.
Di mana-mana. Ih.
Masih berani jualan jamu. Eh.
Di mana-mana penjual.
Jamu tuh bikin.
Sehat.
Belinya ini malah jembatan.
Virus.
bisa berubah juga
Ih, tau malu. Jijik.
Dengar ya, aku yang beli, aku yang pakai.
Mau minum jamu? Oh, maaf.
Soalnya Pak.
Bapak yang larang.
Dia itu untuk jualan jamu.
Di sini, Bu. Bapak yang
Denger ya, Lasmi.
Aku mau minum jamu.
Kamu dengar nggak?
Udah kamu diem aja.
Keterlaluan kamu.
Kamu yang maunya apa, ha?
Mau saya aduin kamu Pak Lurah, mau saya aduin.
Tanggung sendiri ya.
Akibatnya tanggung sendiri.
Mendingan pergi angkat kaki dari sini. Hah?
Cepat angkat lagi ya, atau saya buang ya botol jamu kamu.
Orang gila! Jangan!
Aku yang punya rumah.
Aku yang berkuasa di sini, tahu.
Kamu tuh cuma numpang.
Aku bisa ngusir kamu kapan aja aku mau.
Oh gitu ya, oh gitu ya ya.
Nanti saya pengen lihat sendiri.
Apakah kalau misalnya di depan Pak Lurah, suami kamu itu?
Kamu berani ngomong kayak gitu juga? Berani.
Kayak gitu juga berani. Jaga mulut kamu ya, Lasmini ya. Kamu kurang ajar. Kamu tuh cuma numpang di sini.
Kamu pergi dari sini sekarang.
Saya. Heh, situ angkat kaki nggak dari sini? Angkat kaki.
Takut, gak berani buang bakul ini bener.
Kamu yang pergi dari sini.
Bapak jalan, pengganggu rumah tangga orang kamu ya.
Saya akan pergi dari sini.
Nggak usah nyenggol-nyenggol badan saya segala deh.
Nggak usah, nggak perlu. Saya bisa angkat kaki dari sini. Tapi ingat ya,
Jangan pernah nyesel kalau misalnya nanti suatu hari.
Pak Lurah suami kamu itu.
Ngusir kamu, ceraiin kamu.
Kamu kelihatannya lesu sih.
Nanti Bibi bantu ya.
Sampai aku selesai.
Dan menyuruh kamu buka mata.
Karena Bibi tahu apa yang menjadi keinginanmu.
Dari matamu saja.
Sudah mengisyaratkan semuanya.
Belum sepenuhnya mendapatkan lurah kesayanganmu.
Ada kendala dari istrinya.
Aku
Aku
Ya Allah.
di dalam hati kami
Kau melihat.
Mengetahui segala sesuatu.
Yang terjadi kepada
Kami. Berikan kekuatan.
Di dalam hati kami, ya Allah.
Berikan kekuatan kepada suami hamba.
Untuk menerima segala goda dan cobamu, ya Allah.
Jadikan dia suami dan imam yang baik untuk keluarga kami.
Kau mengetahui apa yang ada di dalam hati hamba.
Selamatkan kami sekeluarga dalam surgamu, ya Allah.
Selamatkan kehidupan pernikahan kami, ya Allah.
Agar kami selalu menuai ridhomu.